3 in 1 jangan dihapus, itulah yang diminta Mariati, seorang joki 3 in 1.
Dari jual jasa ini, Mariati mencoba menghidupi 11 anaknya.
Mudah-mudahan sih jangan sampai kehapus, kasihan lah banyak.
Kan banyak yang pada joki kan bukan ibu doang, penuh dari kampung-kampung.
Udah gitu kan namanya suami nganggur kan, ya wajar lah bini-bininya di jalanan.
Bahkan ia sudah memiliki langganan tetap, tiga bahkan.
Tak hanya Mariati, banyak para ibu di Petamburan yang berprofesi sebagai joki 3 in 1.
Menjadi joki dipilih karena profesi ini tak membutuhkan kemampuan khusus dan menjanjikan pendapatan yang lumayan.
Itu dah lumayan juga lah gitu, alhamdulillah sama dagang.
Ibu lagi dagang, gitu ibu pengen coba lah gitu joki.
Gitu, nggak terlalu ya.
Dirasain joki, yang mendingan joki dah gitu daripada dagang gitu.
Nih ngurusin anak sekolah aja nih. Biayanya sehari-hari nih, Pak.
Kalau dihapus gimana, Pak?
Jangan dihapus sih pengennya.
Perempuan-perempuan ini memang menggantungkan pendapatan dari jalanan.
Tak memiliki kemampuan khusus dan ketiadaan akses modal membuat mereka berkutat pada pekerjaan semacam ini.
Bahkan anak mereka juga sudah diperkenalkan.
Jika harus dihapus, mereka ingin pemerintah memberikan modal usaha.
Osa Budi Santosa, Jakarta.